Mr. Sergi yang sabar. Allah pasti akan menemukan ibu Mister sama Mister.
Ya, Mister ya. Tapi Mister jangan sedih lagi ya. Kalau enggak kita nanti ikutan sedih. Iya, Mister. Itu malah.
Sungguh Lukman terharu. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Lukman, Indra, kenapa menangis? Saya pun tidak menangis.
Terus kenapa? Mata saya kelilipan debu. Ya Allah, Mister.
Masya Allah, Haikal, Haikal. Ustadz ini sebenarnya bangga loh sama kamu ya. Walaupun tadi itu agak
Sedikit berbahaya, tapi kamu ini seperti ajaran Rasulullah SAW.
Salam ya, katakanlah kebenaran walaupun itu pahit ya. Sebenarnya Ustadz, tadi tuh Haikal.
Kebetulan banget tuh saat Haikal lagi ceramah tentang curangnya berdagang, tiba-tiba beneran ada pedagang.
Curang. Hanya justru Allah itu nunjukin lewat lu, Kal. Coba kalau lu nggak ceramah depan tuh.
Pedagang. Pasti tuh pedagang pasti curang kok. Iya, pasti curang. Udah ya. Semua itu atas kuasa Allah.

Iya, baik Pak Yudo. Ya udah, kalau gitu kita ke sana sekarang. Iya, sama-sama. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, anak-anak, sekarang kita bertiga ke rumahnya Pak Yudo.
Kitanannya hari ini, acaranya itu besok.
Nah, tadi Pak Yudo itu ngabarin.
Kalau anaknya yang mau khitan itu namanya siapa tadi?
Andika Ramadan itu dia nggak mau disunat.
Nah, kita semua disuruh ke sana untuk bujukin anaknya supaya mau disunat.
Yaudah. Oh.
Ayo.
Hah? Itu ada Mr.
Mister Serege. Mister.
Ya Allah, Mister.
Assalamualaikum.

Wabarakatuh. Ustaz, dari mana aja Ustaz? Kok kelihatannya
Tadi saya melihat ibu-ibu yang mirip.
Lalu saya kejar dia.
Tapi apa, Mister?
Tapi ternyata mirip saja.
Ya udah, Mister nggak apa-apa.
Kan masih ada hari esok.
Kalau bisa jangan sampai putus asa, Mister.
Cari terus sampai ketemu ya.
Sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala.
Di surat Yusuf ayat 12.
Sesungguhnya tiada yang berputus asa.
Dari rahmat Allah.
Melainkan kaum yang kafir.
Ya. Insya Allah saya nggak akan putus asa ya. By the way, Ustadz Musa di mana ya? Ustadz Musa. Saya mau cari dia dulu.
Saya juga kurang tahu, Mister, di mana. Tapi Mister, kalau misalkan ketemu sama Ustadz Musa ya, tolong.
Bilangin ya, saya Haikal sama Asun ini mau langsung ke rumahnya Pak Yudo. Oh, oke Pak Yudo. Oke, saya akan sampaikan ya. Mister, hadiah dari Haikal, Mister. Nah.
Buat makan sambil jalan. Iya, buat.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, ayo kita ke rumah Pak Yudo sekarang. Ayo. Salamu alaika ya Rasul. Aduh, aduh, aduh, aduh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada yang positif?
Apa?
Cuman begini Pak De, Pak Siti.
Kok saya nggak ngeliat Sergei, Haikal, Asun, Trobemo, dan Ustadz Ridwan nggak belum kelihatan?
Emangnya dia pada ngikut ke pasar?
Ya, ngikut mah enggak, cuman tadi pada izin keluar, katanya pada mau latihan ceramah begitu.
Oh, itu mah beda.
Udah tenang aja. Selama ada ustadz yang namanya Asun, Haikal, Sobri, Lukman dan Indra.
Itu bakalan aman selama ada ustadz. Betul.
Kalau urusan Sergei, mohon maaf. Ya, saya
Paling-paling dia mau cari ibunya, Pak De.
Lagi ngapain sih pada sibuk banget, kita aja yang jadi pacarnya diem diem.
Kan kalau kayak gini cocok buat latihan, tempatnya lega. Iya, betul kali kau, Lilis.
Apalagi yang paling enaknya itu kan tak ada si Amalia, Najwa, Utami. Jadi tak ada lagi yang
Ganggu aku lagi latihan. Betul tuh. Nah, Butet, kamu tuh harus fokus karena ini hari terakhir kamu latihan.
Iya, dia bercanda ya. Iya, harus konsentrasi. Aduh, aduh. Ayo, Lilis. Aku kan mau ceramah nih. Masa aku
Berdiri sih? Tak duduk. Kan capek aku. Afwan, ya udah. Eh, tunggu bentar, sorry, sorry, sorry. Oh, ini. Nah, ya. Nih, nih. Astagfirullah. Nah.
Ayu, Lilis, kalian itu kelebayan ya. Orang ngaku aja masih santri kok. Afwan Butet, tuh lihat.
Ada kursi kan? Nah, anggap itu ada orang yang ngedengerin kamu ceramah. Iya, jadi kamu harus.
Konsentrasi. Fokus. Fokus. Semangat, Butet. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi.
Para saudara dan para saudari yang saya hormati dan yang saya cintai, Butet akan ceramah kepada kalian.
Semua. Jadi tema kita hari ini. Astagfirullahaladzim. Aduh, bener-bener sakit. Aduh, bangun, bangun, bangun. Aduh, sakit. Sakit ya? Sakit, sakit.
Lihat deh, ada yang jatuh.
hai kadang aku tuh suka bingung sama notify adventure
KB. Masa baik kurang bahagia. Eh, Amalia, diam kau ya. Namanya juga orang lagi cilaka.
Bukannya ditolongin. Aneh kau itu ya. Emangnya kenapa kau belum latihan? Hah? Apa? Princess Lia latihan?
Dari tadi udah diketok-ketok sama mama, pintunya nggak dibuka-buka. Kayaknya mah.
Nih Papa dikunci dari dalam ini mah. Oh iya Pak, kalau Ustadz yang dari
Kunanta udah dipanggil apa belum? Udah, Mah. Mereka lagi pada jalan kemari, Mah.
Dikunci dari dalam. Iya. Wah, firasatku jelek, mah. Jangan-jangan dia kabur, mah. Oh iya.

Jangan dulu, Mah. Ya, Mah.
mewah ya rumahnya

Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ini Pak Ustadz.
Sama Santri Kunanta? Ya, iya, Bu. Ya, ada apa ini? Saya mau ketemu sama Pak Yudo. Ada, Pak. Aku takut disunat. Den, hah? Jangan kabur, Den.
Jangan-jangan. Kejar! Bu, saya ngejar dulu ya, Bu. Permisi. Salam buat Pak Yudo. Eh, Haikal, Asun. Ini mah kuncinya.

Kabur. Barusan Pak Ustadz sama Santri Kunanta kejar dia. Papa! Iya, Bu. Sudah kuduga, mah.
Pasrikiti, Pasrikiti, bukain gerbangnya. Indra, ini kita manjat aja ya.
Bukain dong gerbangnya. Halo, Pasrikiti. Pasrikiti, lupa nyangkut Pasrikiti. Aduh, aduh, aduh, aduh. Mana dia? Mana dia? Mana dia? Ah, Pasrikiti. Pasrikiti.
Pasrikiti, buka pintunya dong.
Saya ketemu ibu di pasar. Saya kirain itu ibu saya.
Terus nyatanya? Aku kejar dia, tapi ternyata bukan, saya salah orang. Mr. Sergi yang sabar.
Allah pasti akan menemukan ibu Mister sama Mister. Ya, Mister. Ya, Mister ya. Tapi Mister jangan sedih lagi ya.
Kalau enggak kita nanti ikutan sedih.
Iya Mister, itu mana sungguh Lukman terharu.
Lukman, Indra, kenapa menangis? Saya pun tidak menangis.
Terus kenapa? Mata saya kelilipan debu. Ya Allah, Mister.
Aduh, empat di mana nih? Ah.
Mau tanya, ngelihat anak kecil nggak? Lah itu dua anak kecil. Hah? Bukan. Iya, ini emang anak kecil, tapi ini anak didik saya. Maksudnya bukan anak kecil yang ini. Anak kecil yang Ah. Laki-laki. Dia pakai baju kalau nggak salah tuh hijau toska habis.
Itu ada ping-pingnya. Pakai peci kayak ustadz saya, tapi diginiin pecinya. Nah, ya. Anaknya.
Juga putih, terus rambutnya lurus, sama pendek juga. Ya, Bu, kayak gitu, Bu. Perasaan nggak ada deh, Pak. Nggak ada yang lari ke sini, Pak. Mungkin bapaknya lihat nggak? Nggak ada, saya juga nggak ada.
Tutupnya bawa tas gitu.